Mereka? Mereka adalah tamu undanganku. Undangan, Raden? Apakah kalian mencurigai tamu-tamu yang diundang oleh kerajaan besar Pajajaran sebagai
Musuh. Kalian akan dihukum karena kalian semua membuat malu istana besar Pajajaran. Kalian semua tunjukkan lencana.
Kalian. Maafkan atas kecerobohan kami, Raden. Maafkan kecerobohan pasukanku. Kalian silakan masuk.
Ada orang dalam yang bermain di istana.